Jadi ini hampir setengahnya. Jadi udah bisa dibilang ini lebih sehat.
Sampai gue aja ketipu sendiri kayak anjir ini DBL udah kayak NBA nih, gila nonton berapa puluh, berapa ratus orang.
Ro'olua pun siap dimasak.
Karena kami serahkan semua ini dalam nama Anak Yesus Kristus.
Kayaknya udah gak kaget sih, Bu, karena beberapa kan kita udah sering ya.
Sekilas tampak mudah, tapi saat saya mencoba, wah, ternyata susah.
Baik, terima kasih Mbak Moderator.
Iya, kan padahal EDM itu kan ketika kita perform kita butuh feedback dari penonton gitu. Beda.
Saya katakan adalah kapal Nabi Nuh yang nanti akan
Kami sebagaimana sudah saya sampaikan tadi kan, kami mendeteksi beberapa hal.
Gram atau 6 sendok teh per hari untuk anak usia 7-10 tahun.